Kalau pertunangan dibatalin, mungkin ini saat yang tepat buat nyari simpatiknya Rara.
Aduh, mau apa lagi sih, Fer?
Gue tuh capek tau, mau istirahat.
Ah, Kak, please tunggu sebentar.
Tra, tadi itu aku sempat lihat kamu sedih.
Pas anak-anak lain tahu tentang pertunangan kita.
Kalau memang kamu belum siap, aku bisa.
Kenapa Opa Davin ngeliatin Rara kayak gitu sih?
Kalau lo masih nunjukin sikap suka sama dia.
Davin bakal susah kali move on dari Laura.
Dari yang gue denger,
Bukannya lo udah mau tunangan?
Gosip kan itu fakta yang tertunda.
Kok semua orang jadi pada tahu?
Sih? Siapa ya yang nyebarinnya?
Rara kayaknya emang masih berat.
Buat nerima pertunangan sama.
Batul yang pukul ale itu bukan anak IPA toh?
Dan Ale ini sedang tidak berusaha.
Untuk menutupi sesuatu toh, kawan.
Beneran, Div, bukan anak IPA.
Gue gak tahu siapa pokoknya ya.
Bukan anak sekolahan sini sih.
Untung saja bukan anak IPA, kawan.
Kalau dorang itu barani macam-macam.
Sama beta punya sahabat.
Beta akan bikin negara IPA itu.
Masih aja bahas-bahas.
Balas dendam tuh.
Teruskan, lanjutkan Nadif.
Gue ada perlu sama Rifki.
Wilayah negara IPS.
Nona jangan pikir kalau Nona sudah tampil.
Televisi, lalu nona itu bisa mempersatukan.
Dua negara ini yang sudah lama berseteru.
Dia kan bilang ada perlu sama gue.
Untung beta ini toh.
Sudah pernah rasa jatuh cinta?
Jadi beta bisa mengerti ale punya.
Situasi ini sedikit, kawan.
Tapi jujur saja ya, beta ini toh.
Masih tidak suka sama ini nona.
Dan seluruh warga negara IPA ini.
Jadi lebih baik.
Beta pergi saja e.
Kenapa tuh anak?
Biasa, dia kan sensitif kalau ada.
Soalnya kita semua mau ke kelas, mau belajar.
Karena bakal ada kuis dari Pak Jaya, iya kan?
Oh iya, ada kuis, gue hampir lupa.
Ada Farel, lo lupa kayaknya.
Kenapa semua tiba-tiba pada pergi sih?
Ya iyalah, mereka kan pada nggak mau jadi nyamuk.
Gak usah manja nyobatin sendiri.
Botol kecap yang memar kan muka lo.
Iya kan tangan gue juga ikut sakit-sakitan.
Udah gak usah diobatin.
Bener nyebelin ya.
Kamu sih kayak badut tau gak?
Merah-merah muka lo.
Pelan-pelan sedikit bisa kan?
Hah, yang lembut gitu loh.
Kalau ngobatin pacarnya tuh pakai perasaan.
Eh, kalau buat lo tuh gak perlu pakai perasaan.
Nyebelin pake banget.
Gue gak peduli mau diobatin apa enggak.
Iya, pelan-pelan tapi yang ikhlas gitu loh, yang lembut.
Nih, pelan-pelan.
Lagian sama siapa sih lo berantem?
Orang dibilang bentar ini ada telepon.
Sini biar gue obatin. Ah.
Siapa yang nelpon gue ya?
Jangan-jangan nih label musik nih.
Terus mau ngontrak lo.
Bentar ya, biar manajer lo angkat dulu.
Iya benar. Ini dengan siapa?
Boleh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Iya, kalau begitu nanti.
Saya sama Michelle datang ke sana ya, ke Estetik Cafe.
Oh, yang buat TV-TV itu ya?
Enggak, gue gak mau, jawaban gue tetap sama.
Gue gak mau botol kecap.
Kalau nyanyi di kafe mau kan?
Mau dong. Tadi itu ada telepon dari Estetik Cafe.
Dia bilang dia pengen ngontrak lu buat nyanyi di kafenya.
Ya beneran lah. Keren kan?
Jadi lu gak perlu kerja lagi tuh jadi waiters di.
Terus lu gak harus ngeladenin lagi tuh madam kebakaran.
Alah, nggak ada preti-pretinya lu.
Tuh.
Gak usah gombal, mau diobatin atau enggak?
Udah, obatin aja.
Aku mau bikin kamu selalu bahagia, Sel.
Karena ngelihat kamu bahagia dengan apa yang aku usahakan.
Itu bikin kamu gak bisa lepas dari aku.
Thanks sudah nganter.
Kalau pertunangan dibatalin, mungkin ini saat yang tepat buat nyari simpatiknya Rara.
Aduh, mau apa lagi sih, Fer?
Gue tuh capek tau, mau istirahat.
Ah, Kak, please tunggu sebentar.
Citra, tadi itu aku sempat lihat kamu sedih pas anak-anak lain tahu tentang pertunangan kita.
kalau memang kamu belum siap aku bisa batalkan
Aku bisa batal.